Ngapain Pak Remon di sini?
Mendingan aku ngindar dari Pak Remon.
Maaf ya Pak, saya mau kerja.
Saya ke sini ingin menjelaskan semuanya.
Pak Remon, udah gak ada lagi yang perlu dijelasin ke saya.
Saya nggak mau Bu Nawang sampai salah paham dan membenci saya.
Pak Remon, sejak terakhir kita makan siang sama-sama, semuanya udah jelas saat itu.
Bu, tapi ini lebih penting.
Soal tadi malam.
Soal pertunangan Mel dengan pangeran.
Dan video itu.
Maaf ya, Pak Remon.
Saya sama sekali nggak ada hubungan.
Hubungannya dengan pertunangan Mel sama pangeran kan?
Ah, saya juga nggak ada hubungannya kali sama video itu.
Jadi Bu Nawang belum tahu soal video yang ada di Pangeran.
Apa mungkin pangeran benar-benar memegang janjinya?
Bu Nawang benar-benar nggak tahu soal rekaman itu.
Bu Nawang benar-benar nggak tahu soal rekaman video itu.
Aku sangat merindukan wajah teduh dan mata yang selalu memancarkan cinta ini.
Aku merasa makin hari rasa sayangku ke Bu Nawang jadi makin terus bertambah.
Maaf Pak Remon, saya mau kerja, Pak.
Saya rindu saat bersama Bu Nawang.
Saya nggak sanggup menahan rindu ini, Bu Nawang.
Putri usus goreng.
Lo jangan pergi lagi ya.
Sekarang udah gak ada yang bisa.
Karena sampai kapan pun.
Itu emang ditakdirkan untuk pangeran.
Bukannya malah bagus.
Kalau semua orang tahu Mel tuh pura-pura buta.
Jadi dia gak bisa neken lo lagi.
Gue mohon Pangeran, lo jangan sebarin videonya ke mana pun.
Tapi kenapa sih Putri usus goreng?
Lo kenapa jadi kayak gini?
Bukannya ini hal yang bagus?
Gue gak mau Mel marah dan misahin hubungan ibu sama om.
Sama om siapa?
Lo kenapa gak lanjutin omongan lo?
Maksud lo hubungan ibu sama Om Raymond?
Gue udah tahu semuanya, Put.
Om Raymond sendiri yang ngasih tahu ke gue.
Jadi lo gak usah pura-pura lagi.
Lo gak usah ngumpetin apa pun dari gue ya.
Gue cuma mau ibu sama Om Raymond bersatu.
Karena gue tahu mereka mencintai dengan tulus.
Gue masih gak nyangka deh.
Ata segitu care-nya sama lo.
Kalau menurut gue sih kayaknya.
Apa yang Atta omongin pasti dari Gio deh.
Tapi emang lo berdua yakin?
Kalau misalnya Atta tulus bantuin gue.
Buktinya mereka gak mau tunangan lo sama pangeran gagal.
Tapi gue gak yakin sih.
Soalnya kan kalian tahu sendiri.
Dulu Ata mau banget gue pisah sama my prince.
Ya gak sih?
Ya itu kan dulu mereka kayak gitu.
Mana mungkin sih mereka mau lo pisah sama pangeran.
Kalau sekarang juga lo udah tunangan sama dia.
Ya kecuali kayak dulu lo bucin-bucin gak jelas ke pangeran.
Of course mereka mau misahin kalian berdua.
Lo juga masih ngarepin Gio kan?
Padahal sekarang dia udah punya pacar yang low class.
Ew, nggak banget.
Kok lo malah mojokin gue ya?
Jadinya ketemunya di Mozaik Cafe aja ya.
Kenapa harus di cafe?

Soalnya kan Mozaik Cafe kafenya bokap gue.
Gue udah prepare duluan deh.
Tapi lo yakin Atta masih mau jebak lo?
Ya gue siap-siap aja.
Gue udah prepare duluan kalau misalnya dia mau jebak gue.
Aja Ata emang tulus bantuin gue.

Soalnya dia cuma emang harapan satu-satunya gue biar gue bisa balik sama my prince.
Sahabatnya pangeran gak mungkin akan mau kalian berdua pisah.
I hope so.
Gimana pun juga, Ata pernah bantu My Prince buat jebak gue.
Jadi gue harus tetap hati-hati ke dia.

Saya malu kan sama orang-orang kalau Bapak bersifat kekanak-kanakan seperti ini, Pak.
Yang ada kita jadi pusat perhatian.
Kalau saya membuat malu Bu Nawang.
Saya akan menjelaskan.
Semuanya.
Apa saya nggak berhak mengejar cinta lagi kepada Bu Nawang?
apa saya gak berhak
Apa?
saya mau jujur ke bunawang
Mau jujur ke Bu Nawang.
Sebelum Bu Nawang tahu dari orang lain.
Dan membenci saya lagi.
Emangnya Mel kenapa?
Sebenarnya apa, Pak?
Mel sebenarnya tidak buta, Bu.
Selama ini Mel gak buta.
Awalnya juga saya nggak tahu.
Kalau Mel pura-pura buta.
Saya benar-benar nggak tahu, Bu.
Maaf ya, Pak Remon.
Seorang Pak Remon bisa nggak tahu.
Kalau Mel itu selama ini.
Pura-pura buta, Pak.
Rasanya nggak mungkin ya, Pak.
Selama ini ngebantu Mel.
Untuk nutupin semuanya, Pak.
Bu Nawang jangan salah paham.
Dulu makanya.
Biar saya menjelaskan semuanya.
Dan saya tidak ada yang saya tutup-tutupi.
Saya akan jujur ke Bu Nawang.
Jangka ya, Pak.
Anak seumur Mel, Pak.
Ngebohongin banyak orang.
Mel juga pakai kebohongan.
Dia untuk bisa.
Tunangan sama pangeran.